Nasib timnas sepak bola Indonesia di SEA Games 2019 akan ditentukan di pertandingan terakhir penyisihan Grup B melawan Laos besok.
Ada di peringkat kedua klasemen sementara grup B.
Kemenangan menjadi satu-satunya jalan bagi Indonesia untuk mengamankan satu tempat di babak semifinal.
Latihan ringan di lapangan depan hotel tempat timnas menginap di Manila ini diikuti oleh seluruh skuad dan berlangsung dalam suasana santai.
Latihan yang dipimpin langsung oleh pelatih kepala Indra Syafri kali ini lebih menekankan pada pemulihan fisik daripada para pemain timnas.
Meski pada Kamis besok akan menghadapi pertandingan yang menentukan, Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan tidak ingin terbebani dan akan bermain lepas sesuai instruksi pelatih.
Kita kan tahu jarak game ke game.
Itu satu hari.
Pasti yang paling penting adalah bagaimana recovery pemain.
Dan alhamdulillah sore hari ini semua pemain dalam keadaan fit.
Nggak ada yang cedera, itu yang paling penting.
Dan besok pagi kita ada latihan ringan lagi.
Dan malam ini juga ada diskusi tentang Laos.
Jadi kita nggak sempat bikin latihan simulasi untuk game plan lawan.
Kita nggak ada stres.
Karena setiap saat situasi seperti ini ya kita hadapi.